Banjir tak jadi soal bagi pasangan Ahmad Faisal Al-Karim dan Fitri Akhlakul Karimah.
Pernikahan mereka tetap berlangsung meski lokasi acara dikepung banjir.
Mengarungi banjir sedalam 1 meter dengan perahu.
Faisal menuju kediaman Fitri di Dukuh Kerajaan Kabupaten Kudus, Senin pagi.
Proses sakral pernikahan keduanya dilangsungkan di gedung pertemuan.
Yang berjarak sekitar 500 meter dari rumah Fitri.
Proses akad nikah hingga resepsi pun berjalan lancar.
Sejumlah kerabat dan tetangga membantu menyeberangkan seluruh tamu ke pesta pernikahan. Jauh-jauh hari, udah 3 bulan yang lalu direncanakan. Tapi ya emang kondisinya gini, ya tetap dilanjut. Terus kondisi rumahnya bagaimana? Kondisinya ya masih tergenang banjir.
Desa Karangrowo merupakan salah satu lokasi banjir di Kudus.
Banjir terjadi karena meluapnya Sungai Wulan.
yang menyebabkan penyakit dan penyakit yang menyebabkan penyakit
melintasi desa tersebut
Rumah terendam dan 3.000 orang terkena dampak banjir.
Masih dari Kudus, sebuah truk terguling saat melintasi jalanan yang tergenang banjir.
Di jalur Pantura Desa Jatiwetan, Senin pagi.
Truk yang akan membawa padi dari Tuban menuju Demak tersebut.
Melintasi lubang yang cukup dalam.
Kejadian ini membuat akses jalan menuju Semarang tertutup.
Butuh waktu 3 jam untuk mengevakuasi truk dan muatannya.
Yang mengakibatkan arus lalu lintas tersendat.
Untuk sementara lubang jalan diberikan tanda oleh warga.
Agar tidak kembali memakan korban.
Banjir di jalur alternatif Pati Rembang.
Tepatnya di Desa Tondomulyo, Kecamatan Jakenan,
Membuat kendaraan roda 2 tidak bisa melintas pada Senin.
Ketinggian air yang mencapai 1 meter.
Membuat pengguna jalan harus menggunakan ojek truk.
Pengguna jasa ojek truk harus mengeluarkan biaya
Ribu rupiah.
Kali melintasi jalur tersebut.
Sementara penyedia jasa ojek mengaku dalam sehari bisa mendapatkan hingga 1 juta rupiah.
Selain merendam Jalan Pantura,
Banjir juga merendam ribuan rumah dan area sawah.
Berdasarkan data BPBD Pati,
Minggu siang terdapat lebih dari 18.000 jiwa terdampak banjir.
Yang tersebar di 9 kecamatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.